Kita ke informasi lainnya, rombongan yang disuntik vaksin COVID-19 di Puskesmas Kebonjeruk, Jakarta bersama Helena Lim, warga Jakarta Utara, diketahui seorang apoteker.
Namun hingga Selasa siang, pihak Puskesmas Kebonjeruk dan juga Suku Dinas Kesehatan Jakarta Barat masih enggan berkomentar terkait izin vaksin yang diberikan kepada Helena Lim dan rombongannya.
Pemilik Apotek Bumi yang berada di kawasan Green Garden, Kebonjeruk, Jakarta Barat membenarkan ada 10 dari 11 orang pekerjanya disuntik vaksin COVID-19 di Puskesmas Kebonjeruk pada Senin kemarin.
Mereka disuntik vaksin COVID-19 bersama Helena Lim dan viral di media sosial.
Eli Condro, pemilik apotik, mengaku hubungannya dengan Helena Lim adalah rekan bisnis.
Eli juga merasa heran dengan tanggapan negatif karena dirinya.
Merasa bagian dari tenaga kesehatan yang merupakan garda terdepan.
Kan tidak, kami memang dari nakes gitu loh. Kan mendapat izin dari itu. Cuman spontanitas masyarakat ya kita hanya bingung aja kenapa sampai heboh begitu gitu loh. Ya semoga semua mengerti lah gitu. Kita kan memang termasuk frontline yang berhadapan dengan pasien-pasien setiap hari.
Kami panjang, cukup panjang waktunya.
Dari pagi sampai jam 10 malam.